Jangan, jangan. Itu. Bukan. Najwa, kamu tuh jangan berpikiran dramatis.
Mulu deh. Horor mulu kerjanya. Ini kok kayak salju ya? Ya nggak sih?
Ada salju ya?
Udah, Amalia, lagian kamu ngapain sih lempar-lempar buku ke Butet? Maaf, Ustazah.
Tadi itu Princess Lia ngayal kalau misalnya Princess Lia tuh kan beli baju. Abis itu Princess Lia.
Ngucapin alhamdulillah. Jadi kan bajunya.
Banyak. Abis itu Prinses Lia kasihin deh bajunya buat Butet. Soalnya kan Butet nggak punya baju.
Coba kalian perhatikan dengan seksama kondisi kasur ini sekarang.
Nggak kayak kasur. Kayak tempe gosong.
Aduh, Pak Ustadz.
Jangan ramah-ramah begitu dong, Pak Ustadz. Kalau ramah-ramah.
Gini, anak-anak tuh lihat kasurnya kayak apa. Tempe go.
Itu ramah-ramah. Iya, maksudnya Pak Ustadz kan lagi puasa, jadi sabar ya.

Pade.
Udah dibeli, nanti kita tinggal jemur kasurnya.
Terus nanti masukin kapuknya dengan yang baru, diganti gitu.
Tinggal dijahit gampang kan?
Barang siapa yang punya usul atau ide.
Maka dia yang harus bertanggung jawab atas ide atau usulnya itu.
Jadi kalian bertiga lah.
Nanti Ustadz tugaskan yang membawa kasurnya keluar.
Kalian yang jemurin, yang masukin kapuk barunya ke dalam kasur ya.
Kemudian kalian juga yang jahit kasurnya.
Sampai kasurnya itu bagus lagi.
Jadi nyesel ngasih tahu ke Ustadz.
Kalau dia pada nyesel, dia pada nggak mau.
Bagaimana kalau yang dimasukin ke kasur itu jangan kapuk?
Terus apa tuh positif? Dia.
Pada bertiga.
Kalau kalian nggak ikhlas, lebih baik kalian aja yang masuk ke kasurnya.
Kan nggak usah ribet-ribet masukin kapuk ya.
Ikhlas ya kalian nih kalau masukin kapuk?
Assalamu alaika ya Rasulullah.
Assalamualaikum ya habibi.
Siapa?
Ini bulan Ramadan.
Bulan penuh berkah.
Bulan kita di mana menahan.
Ini anak bikin kesel, Pak De.
Dari tadi katanya puasa.
Eh, tau-taunya minum air kulkas di belakang no.
Kamu berbohong sama orang tua itu tidak baik.
Itu si Oyong.
Katanya sholat, nggak taunya tidur.
Kamu udah berbohong sama orang tua.
Ini anak bertiga sama aja nakalnya.
Katanya sering sholat di masjid pesantren.
Ternyata masih aja bikin masalah.
Iya.
Kita ini ibu-ibu, walaupun anak kita bangor, pengen anak-anak kita ini kayak santri-santri.
Pengen ngerti agama, pengen rajin puasa, rajin sholat.
Walaupun bader begitu mah, kita sayang sama anak kita.
Ini tiga anak ibu semua.
Tiga semua.
luar biasa mak

Kami sebagai orang tua tuh berkewajiban mendidik anak-anak kita.
Anak ya. Ini juga ya.
Gede nih, dengerin ya.
Diem aja dari tadi.
Kenapa kagak kasih tahu dari kemarin kalau ada pesantren kilat?
Kalau dari kemarin saya ke rumah ibu, emang saya siapa ibu?
Apa salahnya kasih kabar, Pak De? Jangan pelit. Ayo cepetan pulang. Ayo.
Anak kayak dibanyakin.
Nah, Trio Bemo alias Sobri, Indra dan juga Lukman.
Sekarang Ustadz Musa yang mulia dasantun perintahkan kalian untuk melakukan pekerjaan pertama.
Setelah dijemur seperti ini, apa selanjutnya?
Kasurnya digebuk gebuk kecil kecil aja ya.
Digebuk-gebuk kecil, gebuk-gebuk manja.
Aduh.
Dong Pak Ustadz, harusnya gebuk-gebuk kasurnya kecil-kecil aja pelan-pelan.
Kalau kebangetan kenceng.
Asulnya nangis.
Kasurnya bukan pink, biru.
Ya, dipukul pelan-pelan aja supaya apa?
Supaya kuman kumannya, debu debunya pada keluar.
Terus kering dikena cahaya sinar matahari.
Sampai di situ paham tuh?
Nanti kalau kalian capek, penggebuk ini multifungsi.
Terakhir-terakhir kita bisa selfie deh.
Coba bersihin deh kasurnya.
Udah, selamat mengerjakan ini ya. Ya.
Hukuman mereka belum kelar juga. Iya kali.
Indra dan Lukman.
Pukul kasurnya yang kencang.
Kata Pak Ustadz gebuk-gebuk manja.
Aduh, kurang keras.
Iya, Pak Ustadz. Iya, Pak Ustadz.
Berarti 30 kali lagi.
Cepetan, atau saya kasih hukuman.
Perintah-perintah kita siapa sih ya?
Haikal.
Enak. Tuh, kerjain lagi tuh.
Kalian tuh enak banget ya nyuruh-nyuruh kita.
Kita itu habis ini.
Ngerjain tugas dari Ustazah Nurul aja ya.
Yang disuruh mentafsirkan.
Al-Quran Surat Al-Baqarah.
Mana emang ini ada?
Gimana kalau kita kerjain tiga selesai?
Aja. Aduh, OMG.
Kamu tuh jangan buat kepala Prinses Lia ini.
Karena banyaknya pelajaran.
Mendingan kita santai-santai aja dulu kayak di pantai.
Ncus masih mau istirahat.
Harus gitu, harus terserah.
Kamu tuh jangan berpikiran dramatis mulu deh.
Horor mulu kerjanya.
Ini kok kayak salju ya?
Ya nggak sih?